Dan sudah terhubung melalui sambungan telepon Abdul Khair Ramadan, anggota Komisi Hukum dan Perundang-undangan MUI.
Selamat malam, Pak Abdul.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Abdul. Ini kita bicara mengenai perbedaan sikap Anda dengan Ketua MUI Ma'ruf Amin.
Apa kemudian mempertimbangkan Pak Abdul begitu ketika mengeluarkan pernyataan untuk tidak menggubris pernyataan Ketua MUI Ma'ruf Amin terkait dengan kontroversi puisi Sukmawati?
Ya, saya perlu klarifikasi bahwa orasi saya itu berbeda dengan teks yang beredar dari media massa.
Isi orasi Anda apa ini Pak Abdul?
Di dalam media massa itu disebutkan saya menunjukkan untuk tidak mengindahkan itu kepada umat Islam.
Agar tidak mengindahkan seruan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Tapi yang sebenarnya?
Bukan itu maksudnya.
Dalam orasi saya sebutkan, saya memohon kepada Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Arahnya kepada pihak Polri untuk tidak mengindahkan benar atas seruan Kiai Haji Ma'ruf Amin selaku Ketua MUI.
Untuk tidak menghentikan perkara Sukmawati ini.
Harap dibedakan antara permintaan maaf dengan proses hukum.
Permintaan maaf dapat saja diberikan permohonan maaf.
Tapi proses penegakan hukum yang sedang ditangani Polri harus dilaksanakan.
Tidak dapat dihentikan.
Sehingga bahasa saya ada frasa saya memohon kepada pihak kepolisian negara Republik Indonesia.
Diakhiri dengan kata-kata.
Untuk tidak menghentikan perkara ini.
Itu dua hal yang berbeda.
Tetapi disampaikan di media.
Itu bahasanya ditujukan kepada umat Islam.
Salah itu. Saya tidak mengatakan memprovokasi umat Islam untuk tidak mengindahkan pernyataan surat Kiai Ma'ruf.
Yang saya maksudkan untuk kepolisian.
Agar tidak menghentikan perkara ini.
Ada dua hal yang berbeda permohonan.
Permintaan maaf dengan proses penegakan hukum.
Baik Pak Abdul.
Artinya kan Anda sudah menjelaskan ya malam hari ini.
Kebetulan saya juga punya videonya.
Justru di sini seolah-olah saya dihadap-hadapkan dengan ketua umum kami di MUI.
Tapi kalau kemudian.
Institusi MUI itu salah.
Baik Pak Abdul.
Tapi kalau kemudian publik ya.
atau katakanlah persepsi
Persepsi yang timbul adalah Anda memang berbeda pendapat dengan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Terkait dengan Puisi Sukmawati.
Karena Pak Ma'ruf juga mengatakan bahwa ini tidak bermaksud untuk menghina umat Islam.
Dan sudah meminta maaf.
Artinya memang ada irisan perbedaan pendapat yang cukup jelas antara Anda dan juga Ma'ruf Amin, Pak.
Itu kan bukan antara saya dengan Kiai Ma'ruf.
Antara saya dengan yang lain.
Antara Kiai Ma'ruf dengan yang lain.
Hal yang biasa.
Dalam hal perbedaan pendapat.
Secara sosial, pendekatan sosiologi terhadap persoalan Sukmawati.
Tetapi dalam persoalan hukum, perbedaan pendapat itu nanti diselesaikannya melalui sistem mekanisme penegakan hukum.
Adanya di mana?
Adanya di tahap pembuktian di persidangan.
Jadi jangan dikaburkan antara perbedaan saya dengan perbedaan ketua umum kami.
Itu antara pribadi.
Ini telah menjadi pengetahuan umum bahwa memang ada perbedaan.
Bukan hanya saya dengan Kiai Ma'ruf.
Di antara kita juga banyak perbedaan.
Tapi perbedaan ini harus diselesaikan melalui pendekatan penegakan hukum.
Yang benar-benar menjunjung azas kepastian dan azas keadilan.
Nah, setelah kemudian ini muncul di media ya.
Seolah olah ada perbedaan pendapat atau Anda bertentangan dengan Ma'ruf Amin.
Apakah sudah ada panggilan?
Pak Abdul dari MUI terkait dengan sikap Anda ini dalam arti misalnya begini.
Seperti apa kemudian ini disikapi baik dari Anda, Pak Abdul, dan juga dari pihak MUI ataupun dari Kiai Haji Ma'ruf Amin?
Ya gini, saya kembali lagi bahwa tidaklah tepat apabila terhadap kasus Sukmawati ini.
Sebagaimana pernyataan Kombes Argo, apabila dalam tahap penyelidikan LP itu dicabut dengan pendedak.
Pendekatan restoratif justice, perkara ini dapat diselesaikan.
Awalnya kan di situ permasalahannya.
Dari kami permasalahannya.
Nah, kalaupun saya dianggap misalkan berbeda pendapat dengan ketua umum, itu kan hal yang biasa.
Saya melihatnya dari segi yuridis, dari segi teoritis.
Kalaupun nanti saya dipanggil, dihadapkan untuk memberikan keterangan, itu memang merupakan bagian penjelasan.
Saya mengklarifikasi hal yang biasa di dalam bidang organisasi.
Tapi sampai saat ini saya belum menerima panggilan.
Saya bahkan tahu dari media.
Dari media yang diterbitkan oleh CNN.
Nah, itu adalah dalam ranah internal kami menyelesaikan persoalan adanya suatu pemberitaan yang menyimpang dari esensi dan tujuan saya.
Memberikan statement yang ditujukan kepada pihak kepolisian, bukan kepada umat untuk tidak menghiraukan seruan permohonan maaf Sukmawati.
Saya menekankan, saya meminta mohonkan kepada pihak kepolisian negara Republik Indonesia untuk tidak menghentikan.
Jadi ini bukan.
Hal yang berbeda.
Jadi ini bukan Anda kemudian seolah-olah berlawanan begitu ya dengan Kiai Haji Maruf Amin.
tidak tidak berlawanan
Perbedaan pendapat yang biasa saja begitu Pak Abdul ya.
Saya melihat dari sudut pandang hukum.
Kiai Ma'ruf melihat dari segi keagamaan.
Ya, baik Pak Abdul.
Hal yang berbeda dan bukan hal yang dihadap-hadapkan terus menimbulkan adanya suatu pertentangan.
baik pak abdul
Terima kasih untuk informasi yang Anda sampaikan malam hari ini.
Kita tentu berharap bahwa agar dapat diselesaikan di internal antara Anda dan juga pihak MUI. Kita akan nantikan seperti apa.
ada perbedaan pendapat ini
Terima kasih Abdul Khair Ramadan, anggota Komisi Hukum dan juga Perundang-undangan dari MUI.